Video rekaman bagi uang yang dilakukan tim pemenangan salah satu pasangan calon bupati ini.
Memicu pelaporan warga ke kantor Bawaslu Situbondo Rabu siang.
Sejumlah warga yang mendatangi Bawaslu berorasi di depan kantor sambil membawa sejumlah poster.
Mereka menuntut agar paslon yang menggunakan praktek politik uang dianulir dalam kontestasi Pilkada Situbondo.
Usai berorasi, salah satu perwakilan warga langsung masuk ke ruang Sentra Penegakan Hukum Terpadu atau Gakumdu.
Untuk melaporkan secara resmi dugaan pelanggaran politik uang tersebut.
Telah terjadi pelanggaran pasal 73 ayat 2, 4, dan 5, serta KUHP di pasal 149. Itu yang kita tuntut.
Alat bukti yang dibawa apa?
Buktinya berupa video rekaman, amplop yang berisi uang yang dibagi-bagikan, hanya dua itu.
Pelaporan dugaan politik uang ini tidak hanya dilakukan oleh warga.
Namun juga sejumlah LSM.
Di Kabupaten Situbondo, pilkada diikuti dua pasang calon.
Yaitu karena Suswandi berpasangan dengan Khoironi.
Berpasangan dengan Abu Bakar Abdi.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.